Mahkamah Agung Republik Indonesia menerima kunjungan dari Reclassering Nederland.
Bersama dengan Direktorat Jenderal Pemasyarakatan Kementerian Hukum dan HAM.
Kunjungan diterima langsung oleh Wakil Ketua MA Bidang Yudisial Sunarto.
Beserta Ketua Kamar Pidana Soeharto.
Dan Ketua Kamar Pengawasan Dwiarso Budi Santiarto.
Hadir pula Kepala Biro Hukum dan Humas Sobandi beserta jajaran.
Wakil Ketua Mahkamah Agung Bidang Yudisial Sunarto menyatakan,
Pertemuan ini sangat diperlukan untuk mengetahui manfaat dari hukuman.
Berupa sanksi alternatif. Karena dalam rancangan KUHP terbaru Indonesia,
Akan menerapkan hukuman sanksi alternatif ini.
Sunarto menambahkan, pengalaman dari Reclassering Nederland.
Yang berpengalaman menerapkan sanksi atau pemindanaan alternatif.
Seperti penerapan kerja sosial kepada terdakwa dan tahanan.
Dalam pengawasan dapat bermanfaat bagi para hakim.
Untuk menjatuhkan sanksi pemidanaan alternatif ini.
Dan ini sangat menarik karena Indonesia pada tahun 2000.
Dengan berlakunya Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2000.
Kitab Undang-Undang Hukum Pidana ini mengenal alternatif pidana.
Akan banyak manfaat yang bisa dijadikan.
Bahan-bahan pertimbangan bagi para hakim Indonesia.
Untuk mempertimbangkan penjatuhan pidana pekerjaan sosial ini.
Di sela kunjungan, Direktur Bimbingan Kemasyarakatan dan Pengentasan
Anak Direktorat Jenderal Pemasyarakatan Kemenkumham.
Pertemuan ini merupakan pertemuan lanjutan.
Yang pernah dilakukan Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly di Belanda pada
2019 lalu untuk mengetahui.
Penerapan alternatif pemindanaan yang diterapkan di Belanda.
Pujo menyatakan dari pertemuan ini diharapkan pihak Menkumham.
Mendapat arahan bagaimana praktik ini bisa berjalan.
Mengingat sanksi alternatif pemidanaan akan diterapkan pada 2026 mendatang.
Jochem Wilderman menyatakan siap membantu langkah Indonesia.
Dalam menerapkan pemidanaan alternatif di Indonesia.
bersama sama untuk menindak lancar menjaga kepentingan dan menjaga kepentingan ini adalah hal yang sangat penting
Yang digagas oleh Pak Menkumham, Bapak Yasonna Laoly.
Intinya adalah bagaimana kita bisa belajar banyak terkait dengan alternatif-alternatif pemidanaan.
Yang selama ini kita sudah lihat bersama bahwa pemidanan di Belanda itu sudah sukses.
Sudah berlangsung dengan baik sehingga jumlah narapidana yang mendapat sanksi alternatif.
Baik itu pidana pengawasan atau pidana kerja sosial itu lebih banyak daripada yang dijatuhi pidana penjara.
Di mana peran dari reclassering Belanda di sana itu memberikan pengaruh terhadap putusan-putusan yang akan dijatuhkan oleh pengadilan negeri.
And therefore we hope we can support Indonesia in implementing community service alternative sanctions.
26, and we just discussed with our colleagues.
That we want to prepare Indonesian society for alternative sanctions after 2020.
Diharapkan dengan diberlakukan pemindanaan alternatif di Indonesia pada tahun 2026 mendatang,
Dapat mengatasi permasalahan kelebihan tahanan di setiap rumah tahanan di Indonesia.